Emang serem banget ya muka gue.
Ya Allah, beneran tahu. Beneran apa ya Allah? Ngapa sih? Kabur. Mati nggak?
Lu mati Ki. Mati dong. Ya Allah.
Hei, apa-apaan sih ini? Lu gangguin kerjaan gue aja sih. Ngapain sih di situ ah?
Sembarangan aja lo, ngomelinnya yang iya.
Calon bini gua nih.
Semuanya lihat nggak? Kita lagi syuting, lihat nggak sih?
Eh, bodoh amat orang lagi syuting, kek. Ini ada kecelakaan. Kudunya kita mikir.
Bukannya kecelakaan, syuting itu bohongan.

Lain kali kalau ada apa-apa, tanya dulu apa itu.
Lu labrak aja.
Bapak bininya bunting.
Syuting bikin.
Gimana kalau warga Gang Dangdut ikut Bapak syuting?
Siapa tahu jadi artis dari gang dangdut.
Tokoh masyarakatnya siapa?
Siapa tahu aja saya, Pak, jadi binatang film.
Bintang film.
Saya dipakai buat film ya.
Siapa tahu jadi artis. Ganteng, ganteng. Iya.
Tampang saya udah kayak Dude Hernia kan ya?
Udah sono ganti baju.
Udah cepet ganti baju dia.
Ganti baju. Ganti baju. Makasih ya. Ganti baju.
Ganti baju.
Ganti baju, Bang.
ganti baju ya
Udah pada ganti baju.
Besok-besok lihat dulu. Ganti baju.
Udah.
Pak Sutradara maafin.
Pokoknya syuting dilanjutkan.
Coba tanya tuh sama bapak itu tuh.
Yuk.
Itu yuk.
Ya, Neng, ya.
Numpang tanya kek.
Lokasi syuting di mana ya?
Lokasi syuting di situ tuh.
Mak.
Ciptaan Allah emang sempurna.
Matanya tuh dikasih asop.
Giliran lihat orang cantik aja.
Nyadar ke, Kong.
Bukan cewek gue tuh.
Katanya mau syuting, nanya tempat syuting. Engkong kasih tahu lah.
Binatang film, bintang film.
Duh, jadi itu tadi peserta lomba juga ya, yang mau audisi itu ya?
Iya, yang mau jadi artis, Mak. Betul ya, Toko?
Aduh. Oh, emak, emak, don't worry, jangan khawatir dan jangan takut.
Kan ada kata pepatah, Ma.
Pepatah bilang sejelek-jeleknya muka emak itu masih ada kok yang lebih jelek.
Eh, Mbak Yu nggak boleh begitu.
Muka emak bukannya jelek, burem, burem.
Asal lu tahu aja nih, kalau gua yang udah dandan namanya ekstra heboh.
Lu pasti bakal nggak inget, lu lupa siapa gue.
Dan gue kalau udah terkenal, gue kagak bakalan ingat sama lu.
Dosa gua. Banyak gosip di sini.
Gua sholat dulu.
Barusan juga lihat begituan. Ba ba.
Ah, telur tembuhuk datang.
Itu payungmu nyocrok rambut.
Terserah gue be.
Haya, gua ngeliat muka lu saru sama konde.
Tonde lu mirip kayak Gunung Merapi.
Jadi mulut lu kayak keluar api.
Sebentar lagi gua mau jadi artis sinetron.
Ya, elah kagak pantes mah lu mah.
Lu yang pantes tuh jadi pawang buaya.
Buaya. Kalau nggak buaya kadal.
Kan bintitan.
Kue Ais bangun tidur.
Gue sampai kaget. Ngapa sih?
Didemit dari mancanegara.
Udah ya, pada mau ngapain sih?
Pada mau ke mana? Udah kayak pemain sirkus aja.
Ini semuanya Babe, mak lu, sama Po Ella mau jadi bintang sinetron, tau gak lu?
Tahu nggak?
Ini bocah kok tawa hidung kayak toge.
Emang serem banget ya muka gue.
Ada apaan lo?
Eh Be, tau gak?
Ya jangan kirain Babe udah paling jelek, paling
Serem.
Di luar be ada yang lebih serem tau gak?
Siapa yang bisa ngalahin si buta dari gua hantu?
Pada ke mana semua orang ya?
Katanya mau syuting di sini tapi belum datang juga.
Pantesan kampak gua gemeteran.
Ada Mbak Ayu Jamu. Cakep banget dah.
Aduh, Menir, Menir, Menir, Menir.
Aja, aja, aja, Menir lagi nunggu apa di sini?
Aku mau syuting di sini.
Kamu orang pakai baju India pasti mau syuting juga ya?
Mendingan sama gua aja ketahuan nih. Wiro Jumbleng.
Saya berharap untuk bisa dijadikan Kareena Kapoor.
Dengan begitu aku bisa ketemu dengan Shah Rukh Khan.
Sama Eke juga di sini mau syuting.
Kalau urusan syuting, urusan acting, nih, lu kenalin.
Kalau urusan silat, nih kampak, set, set, set, bisa melayang.
Hey, Van Sableng, kurang ajar kamu ya.
Kamu orang bilang apa tadi ya?
Gue udah kasih tahu tadi.
Kalau lu mau belajar acting nih, Ame Ipan Yur.
Hah? Schot heine belagu-belagu lu di mari.
Mau coba kampak gua?
Kamu orang punya kampak harus hati-hati ya.
Tenang aja, gue udah belajar banyak di Banten.
Gue pikirin, gue mau syuting ah.
nggak lagi lu awet loh
Awas.
Gua diklaksonin kerining, kerining, kerining.
Bener-bener lu gila, Pade.
Eh, Kong, Kong.
Kita berdua lagi di tengah jalan main tubruk aja.
Pakai mata, Kong.
Nih, pakai mata.
Mau kondangan nih telat.
Gila lu pada.
Lagi engkong juga sih.
Udah kerining.
cabut ya kabut ya kabut